Buat si Ujang mana?
Malu kalau minta, nunggu ditawarin aja.
Tahu Sumedang, titipan dari orang tua Imas buat Teteh.
Nanti Teh masih capek.
Kalau Gobang pensiun, Dik Dik pensiun.
Akang kelihatannya capek.
Akang masih sakit, belum boleh ngopi.
Suhu udara di terminal semakin panas.
Udah gak cocok sama si Gobang.
Yang sebetulnya adem.
Si Dik Dik juga sebentar lagi pensiun.
tapi bukan karena
Tapi bukan karena.
Saya suruh.
Atas permintaan calon istrinya.
Pikiran Kang Bahar.
Ada di otak saya.
Perasaan Kang Bahar.
Ada di hati saya.
Semua yang ada di rumah Kang Bahar.
Yang kerja di sana.
Semua yang dulu jadi anak buah saya.
Masih saya anggap keluarga.
Si Dik Dik sama Imas mau nikah.
Saya ngerasa seperti.
Mau nikahin dua anak sekaligus.
Malu kalau minta.
Titipan dari orang tua Imas buat Teteh.
Teh Imasnya masih capek.
Kalau Gobang pensiun, Dik Dik pensiun.
Kecuali sama pemerintah.
Mau dibangun atau direhab.
Saya nggak tahu.
Yang penting jangan ada perang.
Jangan ada.
jangan ada korban
Jalan.
Bisnis yang dijalankan.
Kang Bahar.
Sudah ada sejak lama.

Sejak Kang Bahar belum ada di dalamnya.
Dan masih akan.
Ada.
Biarpun Kang Bahar sudah

Dun.
Terus yang lain pensiun.
Pasti akan ada orang-orang baru.
masuk ke bisnis itu
Masuk ke bisnis itu.
Waktu Kang Mus besuk Akang.
Kata Kang Mus, Akang nggak boleh balik lagi ke terminal.
Iya.
Akang bisnis lele aja.
Kayak rencana Akang.
Akang bisa belajar dari pengalaman.
Biar Akang tetap di terminal aja.
Uangnya lebih jelas.
Buat banyak orang.
Kedua, kalau pensiun kemungkinan akan jadi susah.
Nggak tahu mau ke mana, nggak tahu jadi apa, nggak tahu gimana caranya.
Supaya tetap bisa ngasih makan keluarga, sekolah anak, atau kebutuhan lain.
Kalau Akang nggak balik ke terminal, terus usaha lele, pasti tabungan dipakai buat modal.
Pulang modalnya kapan, nggak tahu.
Dapat untungnya kapan nggak tahu.
Terus gimana soal rencana Akang beliin Nining rumah?
Saya sudah nggak ada di sana.
Kenapa pikiran saya masih harus ada di sana?

Udah tuh.

Di dalam.
Bos.
Jangan, makannya di dalam aja.
Yuk ke dalam semua yuk.
Sumedang, Sumedang, Sumedang.
Uang dari jalur angkot masih saya pegang semua.
Gimana? Mau di store ke Kang Gobang atau gimana?
Dipegang aja dulu. Nunggu instruksi Kang Gobang aja.
Sehari biasanya Akang dapat uang berapa dari terminal? Gak tentu.
Setelah Ubed sama Junaedi nggak ikut jualan kerudung, penjualannya menurun nggak?
Gak juga, kan Kak Fadli, Najwa, Indri, sama Rifka jualannya makin banyak.
Kenapa nggak jualan online juga?
Kalau harus aku sendiri yang handle, gak bisa.
Saya aja yang jalanin. Saya udah biasa jualan online.
Kalau Kak Fadli yang jalanin, hitungannya gimana?
Kalau dari hitungannya udah kelihatan gak banyak untung.
Mending Akang ketemu sama Kang Mus. Ngomong, Akang tetap di terminal aja.
Kuenya dimakan, Kak Fadli.
Ya jelas nggak enak, kan nggak pakai apa-apa.
Minimal dikasih kecap atuh, Ning.
Akang masih sakit, makanya harus bubur polos.
Kalau cuma dikasih kecap, masa nggak boleh juga.
Boleh kalau cuma kecap aja mah.
Kecapnya nggak ada.
Ini buatan kamu?
Bukan, beli di toko.
Kalau cuma bisa mah bisa, tapi biasa aja.
Hasilnya masih kalah enak dibanding sama yang dijual di toko.
Nanti mah jangan bubur lagi, roti aja.
Kayak orang kaya aja makannya mau roti.
Memangnya cuma orang kaya yang boleh makan roti.
Bukan nggak boleh.